Bermain di kandang sendiri di Red Bull Arena, Leipzig mengejutkan Real Madrid dengan unggul 2 gol cepat di babak pertama. Lewat gol dari Josko Gvardiol dan Christopher Nkunku di menit 13 dan 18. Real Madrid sempat memperkecil kedudukan menjadi 2-1 lewat gol dari Vinicius Junior pada akhir babak pertama. Los Blancos terus menguasai jalannya pertandingan.
Akhirnya berhasil menambah keunggulan usai Timo Werner mencetak gol ketiga di Rotenbullen.
Gol penalti dari Rodrygo tak cukup untuk menghindarkan Madrid dari kekalahan 3-2 atas Leipzig.
Meski kalah, Madrid tetap lolos ke babak 16 besar.